Rumah Sakit Dr. Muhammad Jamil Padang menyiagakan dua ruang isolasi dan 10 dokter dari berbagai bidang untuk mengantisipasi munculnya virus corona di daerah itu.
Seluruh dokter yang masuk tim merupakan tenaga berpengalaman menghadapi kasus seperti flu burung, MERS, dan lainnya.
Ada spesialis paru, penyakit dalam, penyakit anak, bedah, neuro, terus ada spesialis anak, ada patologi klinik, ada patologi anatomi, jadi anestesi dan ICU. 10 nih apanya, ditambah dengan pendukung-pendukung dari. Itu siaga mereka sampai kapan, Pak? 24 jam. Dan itu.
seluruh dokter yang masuk tim merupakan tenaga berpengalaman menghadapi kasus seperti flu burung mers dan lainnya